Baru kali ini. Sejak waktu berdiri pondok. Iya, Berdiri sampai baru kali ini. Komentarnya gimana, Ustaz?
Ya, itu merupakan kesyukuran kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Ya. Jadi memang kewajiban.
Kita ini apa saja yang dikaruniai oleh Allah harus kita balas bersyukur. Nah, ini di
Diwujudkan dalam upacara. Tapi ini di masjid nampaknya ada juga akan diwujudkan.
Dalam sujud syukur.
Jadi upacara 17 Agustus itu merupakan bentuk bersyukur kepada Allah.
Wa Ta'ala, karena kita wajib kalau mendapat nikmat wajib bersyukur kepada Allah.